Kurang ajar. Seluruh anak panahku meleset.
Hamba mohon Gusti Prabu, hentikanlah memburu kijang itu.
Sepertinya itu bukanlah kijang sembarangan.
Tidaklah Gusti Prabu lihat karena yang terjadi.
Kijang itu saja mampu menghindari setiap bidikan anak panah Gusti Prabu.
Kijang itu mungkin saja kijang siluman.
Atau jelmaan Resi Sakti.
Yang sedang bersemedi atau bertapa di dalam hutan, Gusti Prabu.
Bukankah selama ini
Tidak ada seekor hewan pun yang mampu menghindari.
Setiap bidikan anak panah Gusti Prabu.
Lalu apa masalahnya?
Hamba mohon ampun, Gusti Prabu.
Ini sangat berbahaya bagi Gusti Prabu.
Jika ternyata itu kijang bukan kijang yang biasa.
Benar, Gusti Prabu.
Mohon ampun, Gusti.
Gusti Prabu bisa celaka.
Jika itu ternyata kijang siluman.
Atau jelmaan Resi Sakti.
Kalau memang benar Kijang itu jelmaan siluman.
Atau Perisai Sakti.
Kalian pikir aku takut?
Biar dia tahu siapa aku sebenarnya.
jatuhkan berat banda
hal yang tidak terjadi
kambing atau masukkan
kau akan takut
Kau mungkin bisa melarikan diri dariku.
Namun kau tak akan lolos dari terjangan anak panah.
Prajurit, tangkap kijang yang terpana itu. Sendika Gusti Prabu. Sendika Gusti Prabu. Ternyata benar, kijang itu adalah siluman.
Baiklah, aku akan berani. Gusti Prabu.
Kesaktian Gusti Prabu berkembang pesat. Hamba yakin Gusti Prabu.
Yang sekarang bukan lagi tandingannya.
Raden Abikara maupun Raden Wistapati. Benar, Gusti Prabu. Bahkan seandainya kalau Prabu Jayadipa masih
Hidup, hamba yakin Gusti Prabu bisa menaklukkannya. Dengan kesaktian Gusti Prabu yang sekarang, Kedung Geni tidak perlu lagi takut dengan kandang.
Dan kalau mau, Gusti Prabu bisa menaklukkan kerajaan itu dan menjadikannya bawahan Kedung.
Siapa yang bertarung malam-malam begini?
Aku harus memeriksa.
Wahai Sang Hyang Dewata Agung, hamba mohon.
Lindungilah hamba sampai tiba di istana Pajajaran.
Apa kabar Nyai Ratu?
Siapa orang itu?
Sepertinya dia kenal dengan Bunda Ratu.
Aku harus tetap di sini untuk mencari petunjuk.
Kau mau ke mana?
Aku
Aku
Aku